Nasib kurang beruntung dialami Yadi Supardi, warga Cimaragas, Cilawu, Garut, Jawa Barat.
Niatnya berkurban tahun ini harus gagal akibat uang yang dikumpulkannya bertahun-tahun dimakan rayap.
Uang pecahan 50 dan 100 ribu yang disimpan di bawah dus sebesar 2,9 juta rupiah hancur tidak berbentuk. Jadi segede kitu eta teu disoehkeun eta teh.
Yadi mengaku meski sudah dua kali datang ke bank, uang tidak bisa ditukar karena uang rusak di atas 50%.
Meski masih dibayangi pandemi COVID-19 dan adanya PPKM darurat,
Tidak menyurutkan umat Islam untuk melakukan ibadah kurban.